Polisi menyisir sungai di kawasan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Untuk mencari potongan tubuh wanita hamil yang dimutilasi.
Dalam penyisiran ini petugas menemukan pakaian dalam dan ember yang diduga milik korban.
Menggunakan perahu karet, aparat kepolisian Polresta Tangerang dibantu petugas BPBD.
Kabupaten Tangerang menyisir Sungai Cimanceri.
Petugas menemukan ada pakaian dalam serta ember yang diduga milik korban.
Penyisiran ini berdasarkan keterangan saksi kunci berinisial RI.
Yang sudah diamankan pada Rabu malam lalu.
RI merupakan orang yang membantu pelaku utama membuang potongan tubuh korban.
Ke beberapa tempat di Tiga Raksa, Tangerang.
Sebelumnya, polisi menemukan bagian tubuh korban di kebun kosong di kawasan Tiga Raksa.